Selain tiga informasi utama tadi, Kompas Malam juga sudah menyiapkan sejumlah informasi penting.
Selengkapnya hanya di Kompas TV, independen terpercaya.
Saya Yasir Neneama bersama Anda.
Banjir bandang menerjang Nagari Sinuruik,
Kabupaten Pasaman Barat, Sumatera Barat.
Rumah hanyut terbawa banjir dan 10 rumah lainnya rusak berat akibat kejadian ini.
Banjir bandang yang melanda Nagari Sinuruik, Pasaman Barat,
Terjadi usai tingginya curah hujan yang melanda sejak siang hari, saudara.
Derasnya arus banjir bandang mengakibatkan 4 rumah warga hanyut.
Dan 10 rumah lainnya mengalami rusak berat.
Tim SAR gabungan yang dikerahkan ke lokasi menurunkan perahu karet.
Untuk mengevakuasi warga terdampak.
Pemerintah Kabupaten Pasaman Barat pun menurunkan tim gabungan.
Yang terdiri dari BPBD, Satpol PP, Damkar, PMI, dan juga polisi.
Diturunkan, saudara, untuk mempercepat pembersihan material sisa banjir.
Selain menghanyutkan 4 rumah dan juga merusak 10 rumah warga,
Terjangan banjir bandang ini juga sempat membuat 69 warga mengungsi.
Korban jiwa alhamdulillah tidak ada.
Pembersihan ini kita upayakan nanti min 3 atau min 2.
Sebelum Idul Fitri masyarakat sudah dapat kembali.